Bakmi, makanan asal Tionghoa yang kini sudah menjadi santapan harian masyarakat Indonesia.
Baik untuk sarapan, makan siang, hingga makan malam.
Di wilayah Mangga Besar, tepatnya di Jalan Hayam Wuruk, banyak ragam bakmi yang disajikan.
Namun, ada satu yang unik, bakmi ayam bakar.
Warung bakmi ayam bakar yang sudah ada sejak tahun 2020 ini dipadati oleh pembeli.
Karena kan istri ngidam.
Ngidam baru 2 bulan, baru 2 bulan jalan kan, 2 bulan jalan.
Pengen mie ayam, jadi ngidam mie ayam.
Saya ngeliat di IG itu ya sekolah-sekolah IG ada bakmi kotak.
Menurut Martin Rianto, pemilik usaha bakmi ayam bakar,
Ide penyajian dengan cara dibakar di dalam daun pisang merupakan ide dari sang kakak.
Menurutnya, cara ini efektif menarik pelanggan. Kita kalau weekend itu bisa 600 sampai 700. Hari biasa 400 sampai 500 lah. Waduh, kalau omset.
Terletak di salah satu halaman ruko di Jalan Hayam Wuruk,
Warung ini buka mulai pukul 6 sore hingga 1 dini hari.
Nah, ini dia pesanan saya, mie ayam bakar.
Memang penyajiannya unik sekali.
Jadi disajikan dengan cara yang berbeda ya, tidak seperti biasanya.
Jadi mie ayam dibungkus dengan daun pisang.
Di dalamnya ada ayam, jamur, dan juga 2 butir telur puyuh.
Dan karena dibakar dengan daun pisang, di dalam daun pisang maksud saya,
Jadi ada aroma-aroma dan juga ada rasa smoky-nya.
Dan ini kuahnya dipisah.
Jadi kalau teman-teman tidak suka kuah,
Tidak masalah. Kalau mau dicampur kuah, mungkin cara penyajiannya dicelup di kuah ya.
Sekarang saya mau lanjut makan.
Irina Wardani, Yulian Asri, Jakarta.